Berada di ketinggian sekitar 200 meter di atas permukaan laut.
Inilah destinasi wisata Mangunan yang berada di Bantul,
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Untuk menyusuri kawasan wisata ini,
Wisatawan bisa menikmati salah satunya dengan menggunakan mobil jenis jeep.
Dengan paket mulai dari Rp200.000 hingga Rp750.000.
Wisatawan akan diajak mengelilingi beberapa destinasi di kawasan ini.
Seperti kebun buah dan hutan pinus.
Diawali pagi hari dengan melihat kabut.
Dilanjutkan dengan menyusuri sungai kecil sepanjang 7 km.
Sepanjang perjalanan, wisatawan akan disuguhkan dengan beberapa trek yang terjal.
Serta melewati hamparan sawah.
Ya, gimana Mbak tadi setelah rasanya
Seru banget, menantang banget.
Tadi ada yang itu jalannya terjal banget, seru banget pokoknya.
Adrenalin pasti tertantang kalau di sini.
Menyediakan paket wisata yang bagi kami untuk memberi tantangan.
Kepada para wisatawan yang berkunjung di Jogja.
Ya, yang jelas karena ini wisata adventure ya.
Ibaratnya menjelajahi kawasan Mangunan ini.
Yang jelas wisatawan akan mendapat tantangan.
Adrenalin untuk menyusuri kawasan Mangunan ini.
Setelah lelah mengelilingi kawasan Mangunan menggunakan jeep,
Waktunya menikmati beragam kuliner yang ada di Pasar Kaki Langit.
Seperti botok buntil daun pepaya, tiwul aneka rasa, jenang dawet,
Hingga jenang jagung yang tentunya lezat di lidah.
Sebelum membeli makanan dan minuman,
Wisatawan diwajibkan menukar uang asli dengan koin.
Yang sudah disediakan oleh pihak pasar.
Membuat para wisatawan betah untuk berlama-lama.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.